Ratusan orang berdesakan saat memasuki mal yang baru dibuka di kota Semarang, Jawa Tengah.
Terlihat pengunjung tak mengindahkan protokol kesehatan.
Video amatir yang beredar di media sosial seperti di akun Instagram.
@Selanop memperlihatkan ratusan orang berkerumun ketika memasuki sebuah mal.
Bukan hanya itu, antrian pengunjung juga terlihat di luar mal.
Bagaimana tanggapan dari pemerintah provinsi? Udah, saya langsung telepon pada pemiliknya, bukan pada GM-nya. Saya sampaikan video itu kepada yang bersangkutan dan tentu saja saya minta Anda koreksi atau Anda tunda dulu begitu. Nah, akhirnya langsung pemiliknya komunikasi mungkin juga.
Manajemennya, dengan pemerintah kota, bahkan dengan TNI Polri saat itu. Terus kemudian dilakukan perbaikan-perbaikan. Pagi hari ini saya langsung dikasih gambar posisi terakhirnya sudah membaik.
Nampak-nampaknya memang saat itu tidak siap pembukaan mal ini yang akan dihadiri oleh banyak pengunjung dan membludak begitu.
Artinya setelah dapat teguran dari pemerintah provinsi langsung dilakukan perbaikan oleh pihak penyelenggara mal tersebut.
Namun Pak Ganjar, apakah ada sanksi yang diberikan kepada pengelola mal?
Ya, karena ini baru dibuka, saya sampaikan, protokolnya sebenarnya.
Sudah bagus, tapi masih di atas kertas.
Artinya mereka menyiapkan beberapa peralatan agar seluruh protokol diikuti.
Memang yang sulit itu bukan menaruh peralatannya.
Kalau peralatannya itu memang gampang ya.
Yang sulit adalah mengontrol ketika kemudian kapasitas yang harus boleh diisi dan dikurangi.
Kemudian masuknya bareng.
Nah, bareng inilah yang tidak bisa dikontrol.
Makanya banyak orang yang mengatakan mampu.
Tapi kemampuannya itu belum diikuti dengan personil yang harus menyiapkan dan mengontrol.
Beberapa tempat semacam ini tentu tidak sebesar mal ini.
Saat itu saya juga datang.
Dia atur betul berapa pengunjungnya.
Dia berikan counting itu di depan ya.
Angkanya sudah berapa, yang boleh masuk berapa, dan sebagainya.
Nah, kalau bisa demikian kondisi.
Maka sebelum masuk pengunjung sudah tahu.
Namun memang mal ini menarik.
Karena ada sesuatu yang eksotik di dalamnya.
Saya tidak yakin mereka belanja.
Karena sebenarnya tenannya juga belum terisi begitu.
Tapi nampaknya akan melihat sesuatu yang berbeda dari yang lain.
Dan manajemen sudah mengikuti.
Saya kira bagus begitu ya.
Saya kontak langsung memperbaiki semuanya begitu.
Kalau nanti tidak memperbaiki ya.
Saya minta untuk ditutup lagi.
Karena dia belum siap gitu.
Iya, ada atraksi yang ingin disaksikan oleh masyarakat di sana.
Namun Pak Ganjar,
Angka kumulatif penyebaran corona di Semarang ini masih tergolong tinggi.
Sejauh ini bagaimana langkah tegas pemerintah?
Bagi pengelola pusat belanja maupun para pengunjung di pusat perbelanjaan.
Sebenarnya di pusat perbelanjaan yang sudah ada.
Itu relatif sudah bagus.
Bahkan memang tidak seramai ini.
Dan ini karena masih pembukaan.
Maka nampak-nampaknya barang baru akan dilihat begitu.
Kalau di tempat lain relatif terkontrol. Terkontrol.
Maka kita tidak pernah melakukan penutupan sejak awal.
Sudah tidak ada PSBB.
Terus kemudian masih melakukan perdagangan.
Hanya kemudian dibatasi saja jumlahnya.
Dan itu dilakukan.
Jadi khusus untuk kejadian yang kemarin.
Memang menjadi koreksi oleh pengelola.
Dan alhamdulillah ditaati lah oleh dia gitu.
Kalau yang lain relatif terkontrol.
Pak Ganjar, terkait dengan keramaian.
Beberapa hari yang lalu kemarin libur panjang tahun baru Muharram.
Dan juga cuti bersama begitu, bisa jadi pengunjung mal.
Dan tempat wisata memang meningkat karena libur panjang ini.
Bagaimana evaluasi libur panjang kemarin, Pak Ganjar?
Ya, alhamdulillah di beberapa titik.
Kita komunikasikan dengan pengelola.
Terus kemudian dengan kawan kawan bupati wali kota.
Umpama kalau kita melihat kota Semarang.
Itu kota lama menjadi tujuan destinasi.
Itu ramenya juga.
Luar biasa. Namun karena di sana jauh lebih siap sebelumnya.
Maka petugasnya saat itu ikut berpatroli.
Mengingatkan pengunjung untuk pakai masker.
Mengingatkan pengunjung untuk selalu berjaga jarak.
Terus kemudian membubarkan kerumunan-kerumunan.
Yang mereka berbahaya.
Karena faktanya memang ini tidak bisa ditutup.
Karena libur kemarin memang lumayan.
Lumayan orang datang ke Jawa Tengah begitu.
Sampai hari ini di tempat-tempat yang lainnya cukup terkontrol.
Banyak juga masyarakat ingin mengobati rasa kangen pulang kampung.
Karena tidak bisa pulang kampung pas musim Lebaran kemarin ya Pak Ganjar.
Namun bagaimana Pak Ganjar?
Langkah antisipatif yang akan dilakukan jika pengunjung nantinya.
Akan kembali membludak di Provinsi Jawa Tengah.
Di pusat perbelanjaan maupun di tempat wisata.
Ya, sebenarnya satu minggu kemarin, Mas,
Sosialisasinya bukan sosialisasi protokol kesehatan.
Tapi sosialisasi, himbauan.
Untuk semua mengikuti protokol kesehatan yang diberikan.
Dan mulai hari ini.
Kami meminta secara serentak di seluruh kabupaten kota.
Dan ini saya minta nanti dilakukan sampai akhir September.
Maka gerakan ini kita lakukan secara bareng-bareng.
Kalau kira-kira 2 bulan ini masih sporadis,
Ada yang sudah punya perda.
Ada yang baru punya pergub.
Atau perwali.
Terus kemudian ada yang memperbaiki peraturan bupati begitu ya.
Nah, sekarang kita minta untuk disesuaikan dengan inpres semuanya.
Dan kita lakukan penegakan hukum secara bersama-sama.
Kalau ada posisi-posisi libur panjang seperti ini.
Tidaknya masyarakat sudah tahu bahwa hari ini ada penindakan.
Ada penegakan hukum.
Dan ada sanksi yang nanti akan diterapkan begitu.
Oke, jadi ada tadi ya penindakan.
Juga sanksi yang diberikan kepada pihak pengelola.
Maupun mereka yang melanggar protokol kesehatan di tempat-tempat keramaian.
Pak Ganjar, mungkin terakhir dalam waktu dekat ini.
Apa rencana Pemprov Jawa Tengah terkait pembukaan fasilitas umum?
Dan juga sektor publik termasuk mungkin juga sekolah-sekolah gitu.
Belum, belum. Jadi kita belum.
Semua yang mau buka.
Umpama kita bicara konteks pariwisata.
Semua destinasi wisata yang dikelola dengan baik begitu.
Ketika hari ini mau buka lagi,
Mereka harus izin satu persatu.
Nanti sekolah juga sama.
Silakan. Malah saya menganjurkan beberapa sekolah untuk simulasi secara terbatas.
Mulai anak dari rumah sampai kembali ke rumah.
Ternyata tadi pagi saya melihat.
Umpama salah satu SMA, SMP, SMK.
Satu komplek swasta, ini Wali Songo di Kota Semarang.
Jadi ada yang sudah uji coba.
Tapi hanya siswanya tadi kurang lebih hanya 7.
Dari 7 siswa ini dalam satu kelas.
Ternyata gurunya juga melakukan uji coba itu.
Nanti kelompok berikutnya akan datang setelah anak ini pulang.
Dan mereka memastikan orang tuanya mengantar dan menjemput.
Sehingga kita pastikan semuanya aman.
Dengan cara-cara ini.
Kalaulah kemudian semua nanti akan bisa kita kelola tambah sedikit.
Tambah sedikit, tambah sedikit.
Maka kemudian akan menjadi kebiasaan baru.
Tapi seandainya mereka nanti tidak sanggup melaksanakan ini,
Maka kita akan berikan teguran.
Dan akan kita minta untuk kita cabut semuanya.
Di Brebes kemarin dilakukan serentak.
Dan beberapa sekolah akhirnya menuliskan surat.
Mereka membatalkan proses belajar mengajar dengan cara tatap muka.
Namun demikian, kejadian seperti mal yang baru dibuka itu.
Tentu saja menjadi perhatian kita semua.
Karena faktanya mengendalikan massa yang demikian banyak.
Untuk berbondong-bondong hadir.
Tidak mudah.
Maka satu persatu izinnya mesti dicek.
Ada beberapa teman-teman dari kepala daerah.
Kemarin itu malah menyelenggarakan event.
Nah, yang semacam ini.
Kita mintakan untuk betul betul.
Jangan memberikan contoh dari pemerintah.
Kalau pemerintah yang memberikan contoh seperti itu,
Maka mereka sedang menciptakan kefatalan baru.
Ya hanya ada satu sih kemarin.
Namun demikian mudah mudahan tidak terulang lagi.
Baik, yang paling penting juga masyarakat bisa mengendalikan diri.
Untuk terus menerapkan protokol kesehatan.
Masyarakat harus beradaptasi lah.
Terima kasih Bapak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak.